Terbesar di dunia. Perekonomian Indonesia didorong oleh pelaku usaha mikro, kecil, dan menengah. Besarnya
Kontribusi UMKM dalam pertumbuhan ekonomi membuat berbagai kementerian dan lembaga memberi.
Menyelenggarakan berbagai kegiatan seperti
Diharapkan nilai-nilai bangga buatan Indonesia.
Selamat datang.
Bekerja sama dengan berbagai top brand e-commerce.
Telah memfasilitasi lebih dari 500 UMKM.
Sesulam Pua sebagai peserta.
Evaluasi dan seleksi produk UMKM.
Pembinaan Bank Indonesia, dinas terkait,
Melalui seleksi dan pembinaan terpadu.
Untuk mempromosikan produk-produk UMKM lokal.
Telah dilakukan showcasing UMKM.
Di 10 provinsi Sulawesi, Maluku, dan Papua.
Mempromosikan lebih dari 450 merchant UMKM kuliner lokal.
Yang bermitra dengan beberapa platform digital.
Mempromosikan produk kopi UMKM Sulampua.
Yang didisplay di Kedutaan Besar Republik Indonesia di Tokyo.
Dengan Himbara telah tersalurkan kredit.
Kepada lebih dari 31 ribu UMKM.
Dengan total nilai mencapai 1,3 triliun.
Transaksi ekspor sebanyak 56 ton.
Dengan nilai 2,1 miliar.
Dan komitmen sebesar 2,5 miliar.

Melalui inisiasi nyata, inovasi, dan sinergi.
Untuk pemulihan ekonomi nasional, Gerakan Nasional BBI dan BWI.
Sebagai motor utama untuk terus mencintai dan menggunakan karya anak bangsa.
Serta bangga dengan potensi wisata Indonesia.
Bangkitnya UMKM lokal, bangunnya pariwisata Indonesia.
Memulihkan perekonomian nasional dan global.